It is an honor for Indonesia to assume ASEAN chairmanship in 2023. ASEAN must become a dignified region, uphold values of human.
Menjadi motor perdamaian dan pertumbuhan. Saya yakin kita semuanya percaya ASEAN bisa, asalkan satu kuncinya, persatuan. Dengan persatuan, ASEAN.
Akan mampu menjadi pemain sentral dalam membawa perdamaian.
Kerjasama inklusif, termasuk.
Pangan, energi, dan stabilitas keuangan. Mari bekerja keras menjadikan ASEAN Matters epicentrum of growth. Dan dengan ini saya nyatakan KTT ke-42 ASEAN dibuka. Selanjutnya di awal sesi ini, saya mengundang Perdana Menteri Timor Leste untuk menyampaikan pandangannya. Yang mulia dipersilahkan. Senhor Presidente Joko Widodo, muito obrigado pela sua acolhedora hospitalidade. Presiden Joko Widodo, terima kasih telah menyelenggarakan pertemuan tersebut dan dengan para pemimpin ASEAN, Yang Mulia, para Menteri Luar Negeri, Sekjen ASEAN. Ini merupakan sebuah kehormatan bagi saya untuk hadir pertama kalinya pada KTT para pemimpin ASEAN, dan ini merupakan bab baru dari sejarah negara kita. Seiring dengan upaya kita dalam merealisasikan aspirasi untuk diterima dalam
ASEAN sebagaimana telah digaungkan oleh para pendiri negara kita. Pertama, saya ingin menyampaikan terima kasih kepada Yang Mulia Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia.
Ketua ASEAN 2023, yang telah memberikan undangan kepada saya untuk berpartisipasi pada KTT yang bersejarah ini.
Dan saya ingin menyampaikan terima kasih kepada semua pemimpin ASEAN atas dukungan dan komitmennya selama ini untuk merealisasikan salah satu tujuan.
Kebijakan luar negeri kita untuk menjadi anggota ASEAN dan bergabung dalam keluarga besar ASEAN dan komunitas.
ASEAN. Saya ingin menyampaikan terima kasih kepada Kamboja sebagai ketua ASEAN pada ke-41 dan 42, dan ini sangat penting bagi masuknya Timor Leste secara prinsip sebagai anggota ke-11 ASEAN dan juga mendapatkan statusnya sebagai pengamat.
Komitmen ASEAN juga menunjukkan pengakuan yang sama untuk kebersamaan di dalam pembangunan masyarakat ASEAN.
Dan pertemuan ini berjalan sudah lama dan dengan langkah-langkah yang telah kita lakukan, kita berada di sini untuk berada sebagai.
Dan kita akan memenuhi seluruh kewajiban kita untuk menjadi.
Anggota penuh ASEAN.
Kita telah mengambil berbagai langkah yang diperlukan dari sisi kita untuk memfokuskan diri pada mendirikan infrastruktur yang esensial dan juga menciptakan suatu kondisi-kondisi yang diperlukan.
Sesuai dengan peta jalan yang disepakati.
Kita yakin bahwa kita berada di langkah yang di jalan yang benar untuk mencatat sebuah contoh-contoh.
Sebagaimana kita telah memperluas.
Bandara Nicolau Lobato di Dili dan menjamin adanya komunikasi yang aman melalui submarine optical cable.
Dan juga memperbaiki kondisi hospitality bagi para pemimpin dan juga para wisatawan untuk datang masuk ke fasilitas-fasilitas perdagangan di tempat restoran dan juga tempat konferensi.
Yang Mulia, Timor Leste akan terus mendukung dan menjalankan sesuai dengan aturan-aturan internasional dan untuk mendorong adanya kesatuan ASEAN.
Sesuai dengan prinsip-prinsip dan juga nilai-nilai serta norma yang mendasarkannya dalam menciptakan suatu masyarakat bersama, kita berkomitmen untuk mendukung tujuan ASEAN.
Yang terbuka, transparan, dan inklusif, dan juga menciptakan suatu arsitektur keamanan kawasan yang berdasarkan peace and security di kawasan.
Serta juga kerjasama maritim melalui mekanisme yang dipimpin oleh ASEAN melalui maritime security, menciptakan penyelesaian konflik secara damai, mendorong multilateralisme.
Dan juga peningkatan ASEAN yang lebih tinggi dengan para mitra.
Eksternal untuk menyelesaikan berbagai tantangan global. Mengimplementasikan ASEAN Outlook on the Indo-Pacific, membangun hubungan antar masyarakat di kawasan dan mencapai UN Sustainable Development Goals 2030 dan juga komunitas ASEAN tahun 2025, membangun hubungan ekonomi dan juga kerjasama ekonomi untuk menciptakan suatu
Pertumbuhan ekonomi yang lebih kuat dan inklusif, serta penciptaan sistem perdagangan yang lebih kuat, infrastruktur yang berkualitas tinggi, dan juga investasi dengan proyek-proyek yang berani dan juga dapat terprediksi.
Terkait dengan aksi iklim sesuai dengan prinsip common but differentiated policy dan respective capabilities.
Memperkuat komunitas ASEAN dan juga mendorong kerjasama di dalam bidang ekonomi, keamanan dan politik, serta sosial budaya. Kita juga perlu

Tangan atau tensi geopolitik, transnational crime atau kejahatan.
Antar bangsa dan juga pandemi COVID-19 dampaknya bagi masyarakat dan juga.
Penghidupan masyarakat kita.
Mari kita membangun.
Visi ke depan untuk meningkatkan.
Dan juga pembangunan berkelanjutan.
Di kawasan dan juga.
Di tingkat internasional.
Akibat perang di Ukraina.
Perbedaan geopolitik juga perlu.
Melalui solidaritas dan juga.
Persahabatan di antara kita, kita juga.
Berada di posisi yang tepat.
Untuk meningkatkan kesejahteraan.
Perdamaian dan stabilitas di kawasan kita.
Dan di luar kawasan kita juga.
Didasarkan oleh hukum.
Pasar terbuka besar.
Prinsip yang di.
Yang terdapat di dalam piagam PBB.
Dan juga kewajiban yang.
Timbul dari hukum internasional.
ASEAN dapat memainkan peran.
Yang sangat penting dalam.
Dalam menjalin kerjasama.
Ekonomi dan juga perdagangan terbuka.
Mengatasi dampak perang di Ukraina.
Dan kita harus mendorong.
Dan juga stabilitas global.
Perubahan iklim dan juga.
Teknologi yang mengancam.
ASEAN dapat menjadi
Penciptaan keamanan di kawasan dan ini.
Merupakan tanggung jawab kita semua.
Dan kita harus mempercepat.
Upaya kita untuk menyelesaikan
Berbagai tantangan dan juga mencapai kemajuan.
Perkembangan dari pandemi.
Konflik di Eropa dan juga.
Kita tidak bisa mengulangi kesalahan yang sama.
Kita juga memiliki.
Mendorong agar ASEAN dan juga
Masyarakat internasional untuk menciptakan.
Perdamaian di Myanmar dan kita.
Pada pencapaian suatu solusi.
Yang dapat mengembalikan.
Anggota ini kepada.
Tatanan konstitusional yang ada.
Timor Leste sangat.
memiliki kekhawatiran terhadap
Di saat yang sama kita.
Terganggu, kita perlu menciptakan suatu.
Solusi diplomatik terhadap perang di Ukraina.
Sejalan dengan piagam PBB dan hukum internasional.
Menyerukan untuk penghentian perang.
Perang di Ukraina.
Terlibat di antaranya adalah anggota.
DKPBB dan kita.
Penting dari ASEAN melalui.
DKPBB dan juga.
Penjamin keamanan global.
Kita perlu menciptakan suatu kawasan yang harmonis.
Karena ini menjadi.
Satu-satunya jalan untuk membangun.
Dan menjadikan ASEAN menjadi.
Di tengah tensi yang tinggi.
Di antara negara-negara besar.
Dan kita mendorong agar.
Penyelesaian sengketa secara
Yang digunakan untuk perang.
Kemiskinan, kelaparan, dan
Subnutrisi, dan oleh karena itu kita
Kita harus mendorong.
Adanya pencapaian ketahanan pangan.
Misalnya juga terkait.
Dengan penanggulangan bencana.
Dan krisis ini harus dihentikan.
Terkait dengan perubahan iklim.
Merupakan tantangan bagi.
Dan juga kesehatan.
Kedaruratan iklim tersebut.
Juga memerlukan adanya.
Dan ini memerlukan juga dukungan ASEAN.
Untuk melakukan investasi pada.
Dan juga pengembangan.
Darurat iklim tersebut.
Harus sesuai sejalan dengan Paris Agreement.
Dan ini merupakan
Tanggung jawab kita untuk
Menjalankan hal ini.
Dan kita perlu untuk
Tercapai keselamatan dari kawasan kita.
Yang Mulia, Timor Leste.
Juga berkomitmen untuk bekerja sama.
Energy, climate, dan juga di kawasan kita.
Kerjasama dan dialog.
Dan juga kemitraan. Kita akan
Menjalankan apa yang harus kita lakukan untuk.
Juga akan mendukung.
Sentralitas ASEAN dan.
Yang berevolusi dan kita akan.
Adanya tantangan keamanan.
Dan juga menjalankan.
Pembangunan institusi dan juga.
Penghormatan terhadap norma dan hukum.
Dan ini penting untuk menciptakan.
Suatu arsitektur kawasan.
Dan juga perdamaian.
Juta masyarakat ASEAN dan
Saya yakin bahwa kehadiran.
Saya secara langsung di sini.
Juga merupakan satu langkah penting.
Hubungan antara ASEAN dan Timor Leste.
Seiring dengan upaya kita.
Untuk menciptakan suatu.
Visi bersama ASEAN.
Bersama dengan ASEAN.
Dan berintegrasi dengan ASEAN akan.
Negara muda seperti.
Dan teman rekan-rekan semua.
Dan dengan berada di sini saya.
Kita telah mengambil langkah yang
Tegas untuk mencapai.
Hal tersebut, kita akan
Salah satu pemimpin.
Dari kawasan ASEAN.
Yang dapat dipercaya.
Kita akan menjadi mitra Anda.
Semoga kita diberkati oleh Tuhan.
Terima kasih.
Terima kasih, Yang Mulia.
Sebelum kita mulai sesi pleno.
Yang akan dilakukan.
Awak media untuk meninggalkan ruangan pertemuan.